Di dunia otomotif tanah air, nama Cecep Heriana adalah seorang legenda balap motor Indonesia.
Beragam prestasi pernah diraih pria kelahiran tahun 1939 ini.
Tak hanya di Indonesia, Cecep juga pernah merasakan podium di Macau Grand Prix di tahun 19.
Sejak tahun 1954, Cecep malang melintang di dunia balap motor.
Sampai akhirnya, kecelakaan hebat yang dialaminya di Kuala Lumpur di tahun 1974 membuat karirnya di lintasan balap terhenti.
Di usia senjanya, Cecep ingin hadir langsung di sirkuit Mandalika yang menjadi tuan rumah balap MotoGP.
Terakhir kali, kakek dari 8 orang cucu dan satu cicit ini menonton balap MotoGP secara langsung adalah di tahun 1990.
Saat MotoGP digelar di sirkuit Sentul, Jawa Barat.
Dengar suaranya tuh ya.
Mana ada mesin bunyi gitu di luar, nggak ada kan.
Ya, kalau kami sebagai dulunya balap, pembalap, dengar yang gitu senang.
Ingat lagi zaman muda ya Pak Cecep ya?
Kan dulu mah kampungan.
Ya kalau sekarang mah super canggih.
Ya, super canggih, super modern.
Gairahnya di dunia balap memang tak pernah padam.
Meski sudah lama pensiun dari sirkuit, Cecep masih tetap setia mengikuti perkembangan balap MotoGP.
Tiap tahun saya lihat itu, lihat televisi yang langsung.
Siaran langsung, jadi tiap itu nonton ada balapan.
Tiap tahun nonton.
Saya suka Bastianini, saya sering.
Enea Bastianini ya.
Gitu, kelas dunia.
Kalau nggak ada tiket gratis saya masa bisa bayar.
Keinginan Cecep untuk menonton langsung MotoGP di Mandalika terkabul berkat perhatian dari Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Sebelum nonton balap MotoGP di sirkuit Mandalika, RK bahkan sempat mengajak Cecep kembali bernostalgia dengan mengendarai motor lawas ber-cc besar keliling kota Mataram.
Sekali pembalap tetap pembalap.
Nah, gitu kan.
Jadi diajak muter-muter dulu deh Kang ya.
Kini, keinginan Cecep untuk dapat kembali menonton langsung balap MotoGP di sirkuit sudah terkabul.
Satu hal yang perlu diteladani dari seorang Cecep Heriana adalah semangat dan kecintaannya terhadap dunia otomotif tanah air. Erlangga Wisnuaji, Devi Fitriani, Mataram, Nusa Tenggara Barat.